Iya, Boy, Tante gak tahu lagi harus cari ke mana.
Kayaknya kali ini mamanya Adriana sungguh sungguh banget deh.
Ah, Tante, gini aja deh.
Thank you, Tristan.
Udah kenalin gue sama.
Lumayan jauh juga ya pom bensinnya.
Mas-mas ini baik pisan. Lo, lo, lo, lo. Ya sudah kalau gitu. Nih, saya bayar buat beli minum. Nih. Ya udah.
Nggak usah malu-malu. Saya tahu mau ngebantuin ikhlas, tapi ambil aja. Kurang atuh 100.000. Hah? Ini teh ada 4.
Orang. Lagian juga ngedorong mobilnya kan jauh.
Ini teh buat beli itu, beli teh ya kan, beli minuman.
Nggak mau atuh, Neng. Ya udah tuh, mobilnya dorong lagi. Nah.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Gila, apa yang mau didorong tempat tadi lagi? Aduh.
Neng atuh yang gila, kita udah dorong jauh-jauh, dikasihnya cuma 100.
Gak cukup. Oke. Oke, nggak masalah. Maunya berapa?
Satu.
satu juta neng
Ah?
satu juta neng
satu juta neng
satu juta neng
satu juta neng
Mata duitan pisan sejuta.
Eh, tau gitu mendingan saya panggil derek aja.
Neng, mana ada tuh malam-malam mobil derek. Sampai kiamat juga nggak bakal datang.
Yaudah yuk, kita dorong lagi.
Berapa? Sejuta?
Makasih ya, Neng.
Matre juga nih orang-orang ya.
Mau ngisi berapa, Teh?
Adriana memang diuji mulu ya kesabarannya.
Udah malem ya, biarin aja deh.
Oh iya, gue ngecas handphone dulu deh.
Oh udah, berapaan?
400 ribu. Oke.
Bu, maaf, kira-kira di sini masih ada kamar kosong, Bu, ya?
Ada kok, kebetulan ada kamar yang kosong.
Dan baru kemarin penghuninya keluar.
Alhamdulillah emang rezeki saya banget sih, Bu.
Kalau masuk hari ini bisa, Bu, ya?
Bisa, ntar saya tunjukin kamarnya.
Alhamdulillah. Bu, kira-kira untuk.
DP-nya berapa, Bu, ya?
Terserah kamu, berapa juga boleh.
Mau masuk hari ini kan?
Ya udah Bu, kalau gitu saya pamit dulu.
Ntar saya ambil barang barang saya yang ada di kontrakan lama.
Yaudah, Ibu, makasih Ibu.
Gimana, Ki? Lancar, Mame.
Gimana kalau misalnya gue ngambil baju-baju gue di kontrakan yang lama deh.
Ya secukupnya aja biar ntar gue bisa lebih cepat lagi pindah ke sininya.
Ki, makasih banyak ya.
Gue juga gak tahu harus minta tolong sama siapa lagi.
Aduh, Boy, lu sama gua aja masih kayak gitu.
Santai aja, kenapa sih? Santai, tenang aja udah.
Lu lebih banyak bantu gue daripada gue ngebantu lu.
Kan gue udah bilang tadi, santai aja.
Taktik apa lagi nih si Adriana?
Iya, Boy, Tante gak tahu lagi harus cari ke mana.
Kayaknya kali ini mamanya Adriana sungguh sungguh banget.
Ah, tante, gini aja deh.
Tante jelasin dulu ke saya masalahnya apa.
Pintunya nggak dikunci.
Terus tante teleponin terus ternyata.
Sampai sekarang nggak aktif.
Dan Adriana gak tahu.
Gak bisa dilacak ke mana lagi tante udah.
Mau cari Adriana ke mana? Tolongin tante, Boy.
Kenapa kalian masuk?
Tapi gak ada.
Assalamualaikum atau permisi.
Ke rumah sini.
Be mengucapkan salam, tapi mungkin mama nggak dengar.
Karena sedang berteleponan.
Be gak lama di sini.
Be cuma mau mengambil barang yang tertinggal.
Be permisi mau ke kamar.
Mama kecewa sama kamu, Be.
Kenapa kamu sekarang kelihatannya
Malah ninggalin Adriana dan.
Adriana yang gugat cerai.
Tapi dulu kamu gak mau digugat cerai.
Kenyataannya kamu malah kelihatan seneng.
Dan gak peduli.
Kamu lupa ya sama pesan Mama?
Be gak pernah lupa.
Adriana yang gugat cerai Be dan satu hal lagi.
Hanya untuk memisahkan Be dengan Reva.
Kamu harus ingat ya, Be.
Kalau Adriana itu masih ABG.
Umurnya masih seumuran sama Reva.
Harusnya kamu sadar betul dong.
Kalau seumuran ABG kayak gitu.
Masa gara-gara kayak gini aja kamu marah?
Terus kamu main geletakin Adriana aja mau ditinggal pergi.
Mama udah ingetin sama kamu.
Dan kamu sudah berjanji akan lakukan itu semua.
Tapi nyatanya kamu malah mau tinggalin Adriana kayak gini.
Wah, Be, ingat ya.
Janji adalah utang.
Be, kamu diajak ngomong mama malah pergi gitu aja.
Kamu tahu nggak Adriana pergi ke mana sekarang?
Tahu.
Sampai jumpa.